Joko Widodo mengapresiasi langkah KPK terkait operasi tangkap tangan Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan bersama 11 orang lain terkait dugaan korupsi proyek infrastruktur.
Presiden memuji KPK yang dinilai telah bertindak profesional sesuai dengan kewenangannya.
Ini disampaikan Jokowi setelah melantik 1.456 Pamong Praja Muda di lapangan Parade Abdi Praja Kampus IPDN Jatinangor, Sumedang, Jumat pagi.
Jokowi menegaskan pentingnya integritas kepada seluruh kepala daerah dan pejabat aparatur sipil negara agar tidak bermain dengan anggaran dan uang rakyat. Satu dan itu harus terus diingat. Saya selalu mengingatkan masalah. Selalu menekankan integritas. Jangan ada yang bermain-main dengan yang namanya anggaran dengan uang. Udah. Dan kita